Polres Malang Kota akhirnya melakukan gelar perkara usai menangkap SW.
Kepala Kepegawaian Daerah Kabupaten Malang.
SW ditangkap karena meminta uang jasa belasan juta rupiah.
Kepada dua PNS dengan dalih membantu proses mutasi.
Tersangka SW, Kepala Badan Kepegawaian Daerah Kabupaten Malang.
Menjalani pemeriksaan lanjutan setelah ditangkap dalam operasi di rumahnya.
Dalam gelar perkara, polisi menunjukkan barang bukti berupa uang tunai sebesar 3 juta rupiah.
Beberapa dokumen seperti SK pengangkatan.
Serta dokumen mutasi dua PNS yang dimintai uang oleh tersangka.
Sw disangka memungut pungli pada dua PNS asal Kalimantan.
Yang ingin pindah ke Kabupaten Malang.
Dia menjanjikan beberapa hal.
Memuluskan proses penerbitan SK mutasi pengabdian.
Dan menyiapkan dokumen kepindahan lain.
Sw meminta pungli 18 juta untuk memuluskan mutasi ilegal itu.
Uang tersebut dikirimkan dalam tiga kali pembayaran.
Mendapatkan laporan adanya pemerasan yang dilakukan oleh tersangka.
Kepada oknum-oknum pegawai negeri sipil di Kabupaten Malang.
Untuk sementara polisi baru menemukan dua PNS yang menjadi korban pungli.
Kepala BKD Kabupaten Malang.
Termasuk kemungkinan adanya keterlibatan pejabat lain.
SW ditangkap Satgas Pemberantasan Pungli di rumah pribadinya di Jalan.
Soekarno-Hatta, Kota Malang.
Saat menerima uang yang diduga pungli sebesar 3 juta rupiah.
Uang itu berasal dari dua orang PNS asal Malawi.
Kalimantan Barat yang berencana pindah tugas.
Atau mutasi menjadi PNS di Kabupaten Malang.